Bawaslu DKI Jakarta memutuskan M. Taufik bisa mencalonkan diri sebagai anggota Badan Legislatif pada pemilu 2019 nanti.
Dilansir dari detik.com, Komisioner Bawaslu DKI Jakarta Puadi selaku Ketua Majelis menyatakan.
Bacaleg DPRD DKI M. Taufik, Dapil 3 nomor urut 1 dari Partai Gerindra telah memenuhi syarat verifikasi dokumen.
Bawaslu dalam putusannya menyatakan peraturan KPU nomor 20 tahun 2018 bertentangan dengan undang-undang.
Nomor 12 Tahun 2011 tentang peraturan perundang-undangan.
Bawaslu dalam pertimbangannya juga menggunakan keterangan ahli Hairul Huda.
Hairul mengungkapkan tidak ada relevansi maupun hubungannya antara perbuatan korupsi.
Yang dilakukan oleh M. Taufik dengan proses politik yang sedang diikuti.
Menjadi calon anggota DPRD Provinsi DKI Jakarta pada pemilu nanti.
M. Taufik disebutkan dalam putusan Bawaslu juga sudah menjalani hukuman.
Dan kemudian bersedia untuk jujur dan terbuka.